Polisi terus berupaya memecahkan teka-teki kasus penemuan 4 jenazah satu keluarga.
Di perumahan Citra Garden Extension 1 Kalideres.
Pada hari ketujuh sejak keempat jenazah ditemukan pada Kamis 10 November.
Polisi masih memeriksa fakta dan bukti kasus ini dengan pendekatan keilmuan.
Setelah memeriksa suhu ruangan untuk menghitung waktu kematian.
Pada Rabu 16 November, polisi mengungkapkan juga meneliti temuan belatung di TKP.
Direktur Reskrimum Polda Metro Jaya Kombespol Hengki Haryadi mengatakan.
Polisi telah meminta pendapat ahli entomologi terkait temuan belatung pada keempat jenazah.
Pada hari yang sama, polisi juga kembali melakukan olah tempat kejadian perkara di rumah Kalideres.
Olah TKP kali keempat ini melibatkan sejumlah ahli dari berbagai disiplin ilmu.
Mulai dari ahli medikolegal, patologi anatomi, toksikologi,
Dalam olah TKP ini juga ditemukan tumpukan sampah yang sudah menggunung di bagian belakang rumah.
Dan ternyata ini kita memperoleh beberapa kemajuan ataupun titik terang daripada penyelidikan ini.
Dalam TKP sore hari ini kita temukan gunungan sampah yang ada di dalam.
Jadi bisa kita asumsikan.
Nanti kita ahli yang akan menjelaskan.
Selain memeriksa jenazah dan tempat kejadian perkara.
Polisi juga melakukan upaya psikologi forensik dan digital forensik.
Digital forensik dilakukan dengan memeriksa alat komunikasi keempat almarhum.
Sementara psikologi forensik, polisi memeriksa riwayat mereka semasa hidup.
Hal ini meliputi riwayat kejiwaan, kesehatan, hingga keuangan.
Polisi mengakui kasus ini cukup rumit.
Sedang meneliti sebab kematian dan motif peristiwa ini dan sekarang sedang berproses.
Karena ini kasus yang cukup rumit ya, dan ini saling harus teliti.
Kita harus benar-benar teliti.
Sebelumnya sempat disebut para korban tewas akibat kelaparan, namun belakangan dibantah polisi.
Kamis pagi, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan memastikan.
Kelaparan bukan menjadi penyebab kematian satu keluarga.
Hal ini didukung dengan fakta bahwa ekonomi para korban berkecukupan.
Ini memang bisa dikatakan ini bukan mati kelaparan.
Tapi ada penyebab lain yang saat ini masih kita lakukan pendalaman secara saintifik.
Crime investigation untuk bisa mengetahui ya secara ilmiah.
Sebelumnya empat orang yang merupakan satu keluarga ditemukan tewas dalam.
Satu rumah di perumahan Citra Garden 1 Extension Kalideres, Jakarta Barat pada Kamis pekan lalu.
Sejumlah dugaan pun muncul terkait penyebab motif korban tewas.
Termasuk dugaan keterlibatan sekte tertentu.
Polisi saat ini juga telah memeriksa sejumlah buku yang berisi sejumlah ajaran agama.
Yang ditemukan di lokasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.